Ada di sini nih.
Orang gue udah di sini.
Ntar dulu, pelan-pelan.
Lah, mukanya mirip teman aneh, Bang.
Tadi, tapi kok nggak ada makannya?
Dianya aja buta.
Kamu kenapa sih?
Kok kayaknya ketakutan kayak gitu?
Panik ya? Tahu. Panik.
Ada hansip di sini, ada apa?
Hah? Aduh, Bang Hansip.
Saya takut banget, Bang.
Tadi saya ngeliat keranda jenazah di gerobak saya, Bang.
Sepertinya begitu, Bang.
Soalnya tadi saya ngeliat keranda jenazah.
Nongol di depan gerobak saya, Bang.
Keranda ada jenazahnya dong.
Karena saya takut banget, Bang.
Jangan selalu minta imbalan.
Dengan ikhlas, dengan pamrih.
Kalau si Mas ini nggak bisa ngebayar lo.
Nanti suatu saat lain hari.
Bisa juga itu bantuan dari Yang Maha Kuasa.
Denger tuh apa kata Pak Ustadz.
Kadang-kadang bener deh.
Semprul dibilanginnya lu.
Tapi kadang-kadang. Iya.
Yuk, yuk kita tolongin.
Yaudah, Bang.
Makasih, Bang, ya.
Dik, bener enggak?
Tadi kata tuh orang di sini.
Waduh, itu gerobak itu.
Nah, ini dia nih.
Dia nabrak Randa.
Gak ada kerandanya kan?
Tuh orang kayaknya halu kali itu.
Terus gimana dong nih, Bang?
Ya karena nggak ada apa-apa ya udah.
Kita balik aja lagi ke pos yuk.
Mendingan kita balik ke pos ya.
Tadi gue bilang begitu.
Ini kayaknya merinding nih. Ini.
perasaan ini gak enak nih
Lu cemen banget.
Pasti lu ngajakin juga karena lu.

Kayak ente berani.
kayak ente berani aja
Emang itu berani?
Mon.

Eh, suaranya di sana deh.
Anginnya kemari nih.
Suaranya di sana.
suaranya di sana
Lagi.
gak ada lagi
di sana ada
Aduh, kok gue jadi bingung kayak gini.
Solusinya gimana, Bang?
Ya wis, sekarang gini aja.
Bang, yang bener abang ke sono.

udah ya mending kita bareng bareng aja
udah ya mending kita bareng bareng aja
Kompak nih jadinya ya.
Biarin aja dia sendirian.
Ntar juga lo diseruduk sama keranda.
Yuk, kita ke pos ronda yuk.
Iya. Kayaknya di sono deh. Iya.
Adam, jangan sedih lagi.
Kalian pulang dulu ya, Dam.
Makasih ya teman-teman.
Udah hibur aku.
Eh, mendingan kita pulang aja yuk.
Takut kemaleman tuh.
Rafa, kamu pulang bareng Mochi dulu ya, Rafa.
Kakak mau nungguin Adam sebentar.
Akhirnya kita udah nyampe rumah.
Tadi di jalan Mama deg-degan.
Takut ketemu hantu keranda jenazah.
Untung aja nyampe rumah ya.
Kenapa kerandanya lewat rumah kita, Pak?
Ini bakal ada yang meninggal di rumah kita, Ma.
Siapa yang bakal meninggal, Pak?
Ada apa kok, Pak?
Kami melihat keranda jenazah.
Di situ, Pak, tadi, Pak.
Mana kok nggak ada apa-apa.
Nggak ada keranda jenazah.
Hah? Loh, kok nggak ada?
Ada di situ tadi.
Iya, Pak, tadi ada Pak, situ, Pak.
Gak ada apa-apa.
Gak ada apa-apa.
Tadi ada kok.
Halu kamu ini, halusinasi.
Ya wis, aku mau ngeronda lagi.
Ya udah hati-hati, Pak ya.
Kita lagi suaranya dicari dulu.
Ada di sini nih.
Orang gue denger di sini.
Ah, Bang, tuh.
Mukanya mirip teman aneh, Bang.
Tapi kok gak ada ambekannya?
Eh, pingsan bener dia.
Hah, bau pete.
Orang ini makan jengkol juga.
Apaan tuh hitam-hitam?
Hitam banget itu.
Yang orang tadi kita ketemu.
Ada orang yang pakai jubah tuh, ya kan?
Orang pakai jubah itu temennya keranda.
kerana yang kinesa
Masa iya? Ada hitamnya.
Iya kan? Betul kan?
Ibarat lagu dua sejoli.
Gue biasanya kalau begini kencing celana gue nih.
Jangan kencing deh.
Kagak jadi kencing gua.
Itu loh yang kata ini loh gam-gam sweet.
Apa sih gangguan speed?
Itu kan keranda mayat.
Menurut buku Kids Zaman Now yang macam-macam.
Kerannya mendekat.
Ya ampun.
Kalau udah begini yang dicari nggak ada.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Mana? Rafa, bukannya udah dulu sama Mochi? Eh, Rafa sama Mochi kenapa sih masuk ke rumah kok teriak-teriak?
Bukannya assalamualaikum. Ada keranda jenazah terbang, bisa banget, aku takut. Keranda jenazah.
Terbang? Masa sih? Iya tante, tadi ada keranda jenazah serem banget sih. Ah, masa sih? Beneran Kak Rafa sendiri Rafa.
Coba Mami mau lihat. Jangan, Mami. Jangan. Jangan, Tante. Ih, apaan sih, ngagetin aja. Jadi rewas.
Mami teh. Jangan, nanti tante kena sial loh. Hah, Mami mah nggak percaya sama yang gitu-gituan. Justru Mami.
Itu penasaran sama keranda mayat yang.
Lagi diributin sama orang-orang. Nggak tenang, ayo mami.
Ih, Tante mah gak percayaan.
Ada nggak, Mami?
Gak ada apa.